Sama pihak wisatawan menyatakan minta maaf.
Dari pihak yang bersangkutan, terutama dari pihak sopir, dari pihak travel, sama pihak wisatawan menyatakan minta maaf.
Kita kembalikan, turis itu adalah tamu, ya. Dan ibaratnya kita ini yang punya rumah. Ya. Jadi terus anggota keluarganya.
Masuk toledernya itu yang anggota keluarga itu.
Kalau tamu ke rumah terus dibiarkan, ya tamu akan berbuat seenaknya.
Oleh sebab itu ke depannya harapan saya semuanya saja yang memiliki usaha di Bromo.
Ayo Bromo ini dijaga baik secara fisik dan non fisik.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.